pada hari minggu pagi dibatalkan yakni kereta bengawan kereta dharma wangsa kereta tegal ekspres dan kereta serayu
Keputusan ini diambil PT KAI Daop 1 Jakarta karena pelintasan kereta di wilayah Karawang, Jawa Barat terendam banjir dan tak bisa dilintasi kereta api. Di Stasiun Senen sendiri, 4 jadwal keberangkatan kereta api pada hari Minggu pagi dibatalkan, yakni kereta Bengawan, kereta Dharma Wangsa, kereta Tegal Ekspres, dan kereta Serayu. Dan PT KAI Daop 1 Jakarta mengucapkan permohonan maaf atas gangguan operasional perjalanan KA dampak dari jalur rel yang
Banjir tersebut dan seluruh tim prasarana saat ini sedang melakukan proses percepatan perbaikan dari jalur rel yang terdampak banjir.
Sejumlah calon penumpang tujuan sejumlah daerah di Pulau Jawa memaklumi kondisi yang terjadi.
Yang disebabkan cuaca ekstrim.
Para calon penumpang berharap PT Daop 1 memberikan informasi lanjutan terkait perjalanan kereta.
Pembatalan perjalanan yang disebabkan oleh cuaca ekstrim dikirim dalam siaran pers kepada media.
Perlintasan yang terendam berada pada petak jalan antara Kedung Gede.
Lemah Abang di kilometer 55 plus 100 sampai dengan kilometer 54 plus 500.
Hingga kini penyedotan air di lokasi masih terus dilakukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.